Timnas Indonesia U23 menang 1-0 atas Timor Leste di pertandingan kedua Grup B.
Piala AFF U23 pada Minggu malam lalu.
Dan laga ini diwarnai kontroversi keputusan wasit yang menganulir gol dari Ramadan Sananta.
Sudah bergabung bersama kita di sini ada pemerhati olahraga M. Kusnaini atau yang akrab disapa Bungkus.
Selamat sore, Bungkus.
Selamat sore, Mei.
Kita simak bersama bagaimana kemarin pertandingan berlangsung di Minggu malam.
Bahkan ada pelatih Sinteyong ini yang sempat dapat kartu kuning.
Akibat marah gitu ya dalam laga semalam.
Wasit menganulir gol Sananta karena dinilai offside.
Padahal dari tayangan justru ini terlihat kondisinya sebaliknya, onside.
Pandangan Bungkus secara umum terkait pertandingan yang berlangsung tadi malam.
Iya, secara umum saya bisa mengatakan bahwa dua pertandingan yang dijalani
Oleh tim nasional, kita melihat level permainan tim nasional U22 atau U23.
Yang diturunkan kali ini memang agak berbeda ya.
Di bawah tim yang kemarin menjuarai SEA Games.
Padahal dari segi usia kan mereka bisa dibilang hampir sama, beda sedikit lah.
Tapi jangan lupa bahwa materi pemain yang dibawa Shin Tae-yong ke Thailand ini.
Ke Rayong ini jauh berbeda dengan materi pemain yang dibawa Coach Indra waktu SEA Games.
Banyak sekali pemain utama yang tidak bermain di AFF kali ini.
Nah, karena banyak faktor ya, selain karena faktor ini bukan agenda FIFA.
Juga karena ada beberapa klub yang keberatan melepas pemain.
Nah, dengan banyaknya pemain yang bisa dibilang baru di timnas kali ini.
yang bisa dibilang debutan.
Menurut saya sih tidak terlalu mengagetkan.
Tidak terlalu mengejutkan kalau level permainan mereka juga di bawah timnas SEA Games.
Memang ekspektasi publik ini kan tim yang kemarin juara SEA Games itulah yang menjadi standar gitu ya.
Benchmarknya dari situ.
Tapi kalau lihat materi pemainnya kan beda jauh, jadi nggak bisa.
Harap terlalu tinggi.
Nah, apa yang ditampilkan anak-anak di AFF kali ini?
Menurut saya itulah gambaran bahwa yang diturunkan kali ini banyak pemain yang jam terbangnya masih terbatas.
Pemain itu nggak bisa dibohongi.
Semakin sedikit jam terbangnya, semakin banyak mereka di lapangan bikin kesalahan.
Semakin banyak di lapangan mereka bingung menghadapi situasi.
Nanti semakin banyak jam terbangnya, semakin membaik, semakin meningkat kualitasnya.
Jadi ini bagian dari proses kalau menurut saya.
Jangan terlalu disalahkan juga anak-anak yang sekarang main di AFF ini.
Banyak yang baru main kali ini buat SEA Games loh.
Ada nama-nama seperti Ragil, nama Esal, itu nama-nama yang sebelumnya kan hanya main di level liga.
Liganya pun baru tahun ini mereka main sebagai pemain yang rutin bermain.
Sebelumnya kan mereka masih main di kelompok Elite Pro Academy.
Baik, tapi kalau kita lihat lagi tadi yang menarik adalah bagaimana kemudian ini squadnya beda loh dengan yang diajak kemarin di pertandingan sebelumnya begitu.
Nah, kalau kita lihat dan kita bisa telah.

Kualitas dari pemain yang bahkan banyak debutan nih di AFF di tahun ini diajak ke Thailand oleh pelatih Sinteyong.
Kualitasnya sebenarnya karena memang masih butuh jam terbang tinggi atau secara skill sebenarnya juga sudah mumpuni begitu?
Begini, juga harus dipahami latar belakangnya ya.
Jadi tim yang kemarin juara SEA Games itu adalah tim yang disiapkan Shin Tae-yong untuk Piala Dunia U20.
Sebagian besar materinya itu yang disiapkan Shin Tae-yong untuk Piala Dunia.
Dan mereka sudah menjalani proses.
Ditangani Shin Tae-yong itu 2 tahun lebih.
Jadi ketika tim ini.
Kemudian dibawa Indra Sjafri menjadi kerangka.
Tim SEA Games, mereka sudah 2 tahun.
Banyak main bersama, nama-nama seperti
Pratama Arhan, Asnawi.
Ernando itu main bersama 2 tahun.
Lebih dalam tim yang disiapkan untuk.
Piala Dunia U20.
Yang kemudian tidak jadi digelar di Indonesia.
Jadi ketika mereka main di SEA Games.
Mereka sudah punya bekal main bareng itu.
Cukup lama. Nah, beda dengan
Yang main bareng cukup lama itu.
Mungkin hanya beberapa nama seperti
Ferrari dengan Hernando.
Kemudian Beckham juga mungkin sempat.
Beberapa tahun main bareng, tapi.
Meskipun Beckham bukan pemain reguler.
Juga sebelumnya ya. Nah, yang lain.
Kan sebagian besar wajah-wajah baru.
Frankie Misa sebelumnya juga hanya pelapis.
Esal baru bergabung di timnas kali ini.
Di tengah Arhan, Arhan.
Ini bukan pemain yang apa.
Sudah lama juga bersama dengan tim ini.
Bisa dibilang dia diorbitkan.
Bahkan ada beberapa nama yang diorbitkan.
Dari tim usia di bawahnya seperti di belakang.
Ada Kadek Arel. Kemudian.
Problem yang lain, ada pemain-pemain yang sekarang.
Bergabung dengan status sebagai pemain.
Yang di klubnya sudah lama nggak main.
Seperti Ferrari gitu ya. Jadi.
Tim ini problemnya banyak.
Tolong jangan dibebani mereka dengan
Dihujat yang sangat berlebihan. Ini kasihan.
Ini tim ini bisa lolos dari
Fase grup udah bagus, bisa mengalahkan.
Timor Leste dengan skor berapapun.
Udah bagus. Nah, kalau diharapkan.
Menangnya banyak, mainnya harus.
Bagus, ya kita agak membebani mereka.
Jadi tolong turunkan.
Level ekspektasinya supaya pemain.
Pemain-pemain yang main di AFF ini.
Tidak terlalu terbebani. Karena ritmenya.
Juga masing-masing masih saling mencari ya.
Mendapatkan bondingnya, kliknya itu.
Dan diharapkan ini bisa justru.
Terlatih lewat pertandingan-pertandingan di.
Babak-babak selanjutnya. Tapi tadi.
Bagaimana Bungkus juga sempat meng-highlight ya.
Kita tahu bahwa bahkan.
Sebelum diturunkan ada.
Line up-nya, ada kemudian siapa.
Saja yang tergabung dalam skuad.
Merah Putih ini untuk maju.
Ke AFF U23. Kita tahu.
Bagaimana ada sejumlah klub.
Yang menahan pemain mereka untuk bisa bergabung.
Karena dinilai tidak masuk dalam agenda.
Viva. Kalau melihat kondisi seperti
Saat ini kita tahu juga bahwa.
Yang namanya klub punya hak akan.
Itu gitu. Sebenarnya win-win solution.
Seperti apa sih bungkus yang bisa diberikan?
Karena kan seperti yang tadi.
Bungkus sampaikan, ketika ini diterapkan.
Ya dampaknya adalah pada.
Timnas secara keseluruhan begitu.
Terhadap kualitas permainan mereka?
Ya, jadi PSS ini organisasi
Besar ya, organisasi salah satu yang
Tertua di Indonesia sebagai organisasi.
Besar, PSSI harus.
Mampu mengendalikan anggota-anggotanya.
Dalam satu visi dan misi.
Yang sama. Kan dalam setiap
Setiap tahun itu kan diadakan kongres.
Dalam kongres itu ditetapkan agenda-agenda.
Target-target yang ingin dicapai oleh sepak.
Bola Indonesia dari segi.
Kompetisi seperti apa, dari segi prestasi.
Tim nasional seperti apa, semua kan.
Ditetapkan, dibicarakan. Nah, apa yang
Sudah ditetapkan, apa yang sudah dibicarakan.
Baiknya itu disepakati oleh semua.
Anggota. Karena kita ini berorganisasi.
Bukan jalan sendiri-sendiri. Kalau
Organisasi itu kan ada aturannya.
Organisasi sebagai induknya PSSI.
Mengharapkan tim berangkat ke.
AFF dengan materi pemain.
Seperti itu. Maka itu harus disupport oleh
Anggotanya. Nah, ini saya pikir kuncinya.
Adalah PSSI dalam hal ini.
Sebagai induk organisasi, pertama.
Harus bisa mengendalikan, harus bisa.
Menjelaskan kepada semua anggotanya.
Apa sih agenda yang akan dihadapi?
Sepanjang tahun 2023 ini.
Apa target yang ingin dicapai, kompetisi.
Apa, tim nasional apa, dan semua.
Kemudian harus disepakati bersama.
Nah, ketika disepakati bersama, kemudian harus.
Dipatuhi. Nah, yang berikutnya.
Yang tidak kalah penting komunikasinya.
Jadi PSSI dengan anggotanya.
Itu harus membangun komunikasi.
Yang baik. Sebelum nama-nama.
Pemain diputuskan akan dipanggil.
23 orang itu sebetulnya harusnya.
Sudah clear itu, nggak ada lagi penolakan.
Dibicarakan dulu. PSSI bersama.
Manajemen tim nasional udah ngobrol dulu.
Masing-masing udah nelpon pelatih timnas, pelatih.
Klub masing-masing ketika diumumkan.
Itu masalah di belakang layar udah selesai.
Jangan sudah diumumkan klub.
Loh kok ini dipanggil, loh kok loko-lokonya.
Itu kan banyak sekali. Harusnya.
Loh kok loh koknya tuh udah selesai sebelum diumumkan.
secara internal gitu ya bukus ya nah itu boleh jadi
Bungkus ya. Iya, ini kan.
Organisasi dan kendalinya semua.
Ada di tangan PSSI sebagai induk.
Organisasi. Nah, komunikasi.
Antara federasi dengan anggotanya.
Harus bagus supaya nggak terlalu.
Banyak loh kok gitu loh.
Baik, Bungkus, terakhir.
Malam ini kita tahu akan ada pertandingan.
Antara Thailand dan juga Kamboja yang juga.
Jadi penentu nih tentang sesuai.
U23. Prediksi hasil.
Seperti apa dan bagaimana ini kemudian bisa
Mempengaruhi ya, bungkus.
Kita tahu kalau Thailand menang ini mungkin kita bisa.
Iya, jadi hanya juara grup.
Yang otomatis lolos dan satu runner up.
Runner up grup terbaik.
Indonesia saat ini runner up grup terbaik.
Dengan 3 poin. Prediksi saya.
Thailand bisa mengalahkan Kamboja.
Sehingga Thailand menjadi juara grup.
Dan Kamboja hanya punya 1 poin.
Karena bermain imbang dengan Myanmar.
Begitu juga Myanmar kan 1 poin juga.
Jadi siapa pun peringkat keduanya, Myanmar atau
Kamboja, poinnya 1. Karena pertandingan.
Lawan Brunei nggak dihitung.
Laos sudah kalah dari Thailand, poinnya.
Cuma satu. Filipina nanti juga.
Filipina juga kalah dari Vietnam, sehingga.
Sebagai runner up group hanya satu.
Indonesia runner up group poinnya 3.
Jadi kita punya peluang lolos untuk ke semifinal.
Masalahnya nanti di semifinal.
Ketemunya juara grup A.
Tuan rumah Thailand. Makanya saya bilang.
Lawan Timor Leste udahlah nggak usah pusing.
Siapa runner up mau jadi runner up grup terbaik.
Atau enggak. Fokus memenangkan pertandingan.
Lawan Timor Leste dan itu sudah tercapai.
Itu sudah bagus. Nanti lawan Thailand.
Gimana cara berpikirnya? Sudahlah mau menang.
Mau nggak kita hadapi aja tuan rumah Thailand.
Karena di atas kertas Thailand saat ini lebih
Baik timnya daripada tim yang dibawa.
Oleh Indonesia ke AFF.
Prosesnya dijalani dan tidak.
Terlalu memberikan beban yang berlebihan.
Kepada pemain. Baik, kita akan.
Tunggu nanti seperti apa, tapi yang pasti.
Besar kita selalu berikan kepada.
Skuad Garuda Muda di Piala AFF.
U23 ini kita tunggu.
Bersama, walaupun lagi-lagi namanya.
Di atas kertas bola itu bundar ya, bungkus.
Apa pun bisa terjadi. Kita.
Berharap yang terbaik. Siapa
Tahu nanti bisa mengulang lagi prestasi saat.
Di final SEA Games kali ini bisa terjadi.
Nanti ke depannya di semifinal hingga.
Melaju menjadi juara. Terima kasih.
Banyak Bungkus sudah bergabung.
Bersama kami, kita ketemu lagi di lain waktu.
Terima kasih, Bungkus.